Perputaran uang, pertumbuhan ekonomi itu ada di swasta dan BUMN.
Jadi kalau ada yang ganggu-ganggu di daerah urusan investasi, kawal dan dampingi.
Agar situ, China ada di situ, Rusia ada di situ, Perancis ada di situ, Jerman ada di situ.
Italia ada di situ, Inggris ada di situ, Brasil ada di situ, Australia ada di situ.
Negara-negara gede-gede semuanya. Investasi.
Investasi yang sudah ada, investasi yang baru berproses.
maupun yang dalam kegiatan pelaburan zona pembangunan manusia yang sudah berpengaruh
maupun yang dalam kegiatan pelaburan orang orang yang sudah berpengaruh
Dan saya sudah titip.
investasi yang baru datang jaga

Kapolda yang tidak bisa menjaga sama.
Kalau memang sulit.
Nggak bisa mengawal.
Nggak bisa menyelesaikan.
Yang berkaitan dengan agenda besar.